PT MRT Jakarta akan segera melakukan proses pengerjaan proyek Mass Rapid Transit atau MRT fase 2 yang dimulai dari Bundaran Hotel Indonesia hingga Ancol.
Namun pengerjaan MRT fase 2 ini nantinya akan dibagi menjadi dua tahap.
Pengerjaan tahap pertama akan dimulai dari Bundaran HI hingga Jakarta Kota yang akan dimulai akhir Juli mendatang.
Seluruh pengerjaan fase 2 diperkirakan selesai pada Maret 2025 mendatang.
Fase 2 itu kita bagi dua. Yang pertama fase 2A dari Bundaran HI ke kota.
Dan yang kedua, fase 2B dari kota ke Ancol, Ancol Barat.
Yang kira-kira total panjangnya 12 km.
Jadi kalau kita lihat di stasiun fase 2 ini akan ada mulai dari stasiun Thamrin.
Kemudian Stasiun Monas, kemudian Stasiun Harmoni, Sawah Besar, Mangga Besar, Glodok, Kota.
Kemudian ke utara lagi akan ada 3 stasiun, yaitu Mangga 2, Ancol, dan satu stasiun di Depo di Ancol Barat.